Nama Daud Gino Yordan sudah cukup dikenal di tanah air.
April lalu, petinju berusia 31 tahun ini meraih gelar juara WBO Intercontinental dan WBA Asia.
Kelas ringan 61 kg di Ekaterinburg, Rusia.
Kepada CNN Indonesia, Daud berbagi rencananya di masa mendatang.
Dan harapannya terhadap tim tinju Indonesia di Asian Games 2018.
April 2018, Daud Yordan, petinju kelas ringan Indonesia.
Berhasil mengalahkan pemegang sabuk juara WBA Asia dan WBO Intercontinental.
Kelas ringan 61 kg Pavel Malikov dengan kemenangan KO di ronde ke-8.
Dengan kemenangan ini, Daud kini menjadi pemegang sabuk.
Dan menambah catatan rekor bertinju menjadi 38 kali menang.
Latih di sana dalam rangka mempersiapkan pertarungan saya pada tanggal 22 April yang lalu, dan terbukti saya mampu berhasil memenangkan pertandingan itu dengan KO di ronde 8. Tentunya keberhasilan ini tidak terlepas dari semua dukungan dan masyarakat khususnya.
Daud kini menduduki peringkat 2 World Boxing Association di bawah Jorge Linares.
Dan dua peringkat di bawah juara dunia WBA kelas ringan 61 kg, Vasyl Lomachenko.
Ia berharap mendapat kesempatan untuk menantang sang juara dunia dan pemegang peringkat satu.
Ketika ini tentu ranking atau peringkat yang ada di WBA.
Membuat saya punya peluang untuk menantang kedua bintang tersebut.
Namun tentunya kita berharap tim atau manajemen mampu bekerja sama.
Dengan manajemen pihak lawan yang pada nantinya mungkin bisa mencapai kata kesepakatan.
Saya berharap tentunya tidak terlepas dari doa dan dukungan masyarakat Indonesia.
Agar terus mendoakan karir saya agar tetap mampu berjaya di pentas tinju dunia.
Daud yang di awal karirnya berkiprah di jalur amatir.
Sempat menjadi anggota tim tinju amatir Indonesia untuk SEA Games 2005 di Manila, Filipina.
Menyambut Asian Games yang akan berlangsung Agustus ini.
Ia optimis tim tinju Indonesia dapat meraih prestasi.
Saya kira peluang.
Kita tetap terbuka ya, tim nasional Indonesia, pelatnas tinju Indonesia.
Tetap mempunyai peluang yang besar untuk meraih medali, khususnya medali emas.
Kenapa? Karena kita diuntungkan sebagai tuan rumah.
Namun tentu itu bukan pekerjaan yang mudah ya, khususnya Pertina pusat dalam hal ini.
Bapak Joni Asadoma sebagai ketua beserta jajaran pengurus Pertina Pusat tentu berharap.
Hasil Asian Games ini mampu.
Memberikan hasil yang terbaik untuk bangsa Indonesia, khususnya di cabang tinju.
Dengan prestasi yang dicapai oleh Daud Yordan.
Ia berharap nama Indonesia dapat melambung lebih tinggi di kancah tinju internasional.
Dan tentunya proses regenerasi tinju tanah air terus melahirkan bibit-bibit juara di kancah dunia.